Salah satu pemerkosa gadis di bawah umur yang tinggal di bekas kandang bebek di Desa Trompoasri, Kecamatan Jabon, Sidoarjo akhirnya ditangkap tim khusus Satreskrim Polres Sidoarjo.
Pelaku yang tertangkap bernama Sokeh. Ia ditangkap polisi saat berjalan sendirian di kawasan Malang.
Saat ditangkap, pria berusia 45 tahun ini dalam keadaan bingung dan kalut.
Polisi juga masih memburu pelaku lain bernama Udin yang melarikan diri setelah kasus pemerkosaan ini terjadi menjadi pembicaraan hangat di sejumlah media.
Proses mediasi dan penyelesaian secara kekeluargaan yang pernah dilakukan tidak berhasil.